Papa kan sudah janji, Papa mau jodohin kamu ke Yudit, ya. Pak, aku.
Gitu dong, Sat. Ini kan udah kesepakatan. Tadinya kemarin.
Kalau kamu berhasil memunculkan teman istimewa kamu itu, berarti kamu nggak jadi dijodohin.
Kamu jalan bareng dulu sama si Yudit itu ya. Yang benar, Pak? Iya, untuk adaptasi. Biar kamu lebih dekat. Kenapa? Kenapa?
Kamu harus jalan bareng dulu dong sama si Yudin. Ada.
karena itu akan tambah bikin aku sakit
lebih enak kan kamu diam kan
Pikir kamu ini anak siapa? Anak Ratu Inggris, ya? Kamu ini anak
Pejabat biasa, jadi kita harus mengikuti peraturan dong. Merendah.
Jadi orang. Pokoknya, mau tidak mau, harus mau. Kalau kamu tetap membangkang, LSM kamu akan Papa bubarkan. Apa? Jangan dong, Pak. Duh, Pak, itu.
Kesian, Pak, nanti, Pak. Jangan, Pak.
Kamu itu nggak ada tawar-menawar lagi sama Papa. Ngerti nggak sih? Pak, iya, ngerti. Ya udah, jalan. Cuma jalan aja nih, Pak. Cuma jalan.
Kalau sampai tunangan, sampai ke arah yang lebih serius lagi, maaf, aku nggak bisa. Ya, aku nggak bisa.
Padahal si Yudit itu udah oke banget menurut Mama.
Apanya yang salah? Ada yang salah nih dalam otak Satria. Iya, bentar ya. Kau pengen makan apa? Yaudah pesen aja deh. Mbak. Ya udah. Udah. Udah, kita makan.
Bareng yuk. Ayo. Aduh, gue lapar banget nih. Lu lapar nggak? Lapar.

Apa sih? Janji-janji gombal aja. Satria. Diam kamu, diam. Aku minta maaf yang masalah. Kamu nggak perlu jelasin apa-apa ya. Kamu nggak perlu jelasin apa-apa karena
Tambah bikin aku sakit hati, ngerti? Kamu gak usah.